Komisi Pemilihan Umum KPU mempersilahkan pihak yang tidak terima dengan hasil pemilu.
Untuk mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
KPU menghormati sikap ini.
Komisioner KPU Firian Aziz mengatakan KPU sangat menghormati dan mengapresiasi.
Setiap sikap dari para peserta pemilu, khususnya para pihak yang tidak puas dengan hasil pemilu.
KPU menegaskan setiap pihak yang tidak puas bisa menggunakan mekanisme hukum yang berlaku.
Dengan melapor ke Mahkamah Konstitusi.
Viryan menambahkan KPU siap menghadapi proses gugatan ini dengan membentuk 6 tim hukum.
Yang direkrut melalui proses lelang.
Enam tim ini terdiri dari satu tim untuk Pilpres, satu tim untuk DPD, empat tim untuk Pileg.
Pasangan calon nomor 02 Prabowo Sandi akan mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Terkait hasil perolehan suara pemilu oleh KPU.
Gugatan akan diajukan.
Sebelum batas waktu pengajuan sengketa atau 3 hari setelah penetapan perolehan suara pada 24 Mei nanti.
Kami sangat menghormati dan mengapresiasi sikap ini.
Karena penyelesaian terhadap berbagai dugaan kecurangan dan segala macam melalui mekanisme hukum.

KPU menghormati dan mengapresiasi sikap yang ditempuh oleh peserta pemilu.
kami sangat mempersiapkan diri

Diri. KPU sudah membentuk tim hukum untuk menghadapi proses ini. Secara prinsip KPU siap untuk menghadapi sengketa.
Upaya kubu Capres, Cawapres Prabowo Subianto Sandiaga Uno untuk menempuh langkah hukum.
Terhadap hasil rekapitulasi penghitungan suara Komisi Pemilihan Umum Pilpres patut diapresiasi.
Ini diungkapkan oleh dosen ilmu hukum Universitas Al-Azhar, Suparji Ahmad.
Ia menilai langkah menggugat hasil Pilpres.
Ke Mahkamah Konstitusi lebih baik daripada aksi people power.
Sungguh-sungguh membuktikan di Mahkamah Konstitusi dan harapannya Mahkamah Konstitusi pun juga bertindak secara independen.
Dan membuktikan sebagaimana yang memiliki kompetensinya.
Jadi saya berharap MK ini betul-betul bertindak secara profesional.
Dan kemudian jangan hanya menyederhanakan persoalan, kiranya angkanya nggak mungkin terkejar.
Terus kemudian buktinya nggak valid.
Tapi harus dilakukan satu proses pembuktian secara sungguh-sungguh.
Sehingga kemudian tercipta keadilan secara otentik.
Dan kemudian tidak ada semacam tuduhan-tuduhan bahwa MK itu menjadi kepentingan kelompok tertentu.
Komisi Pemilihan Umum mengumumkan hasil rekapitulasi nasional.
Pemilihan presiden yang menunjukkan pasangan Jokowi Maruf Amin sebagai pemenang.
Mengatakan akan mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 21 Mei 2019, Ketua Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Badan Pemenangan Nasional menyatakan menolak penetapan hasil rekapitulasi suara nasional Pilpres.
Yang memenangkan Jokowi Ma'ruf Amin.
BPN menyatakan akan melawan ketidakadilan dan kebohongan terkait Pilpres 2019.
Di kediamannya, pasangan calon presiden.
Prabowo Subianto Sandiaga Uno memutuskan untuk menempuh upaya hukum sesuai konstitusi.
Pihak BPN menegaskan akan mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Dengan alasan kecurangan yang masif dalam Pilpres 2019.
Gugatan akan dilayangkan ke MK dalam waktu dekat setelah materi dilengkapi.
Menyikapi hasil dari KPU RI yang sudah mengumumkan hasil rekapitulasi nasional pada dini hari tadi.
Rapat hari ini memutuskan bahwa paslon 02 akan.

Sesuai dengan tenggat waktu yang ada untuk.
Memajukan gugatan ke Mahkamah.
Ya, kita ngelihat bahwa.
Ada pertimbangan-pertimbangan, ada kemudian hal-hal yang sangat krusial.
Terutama juga mengenai hitungan-hitungan yang sangat signifikan dan bisa dibawa ke Mahkamah Konstitusi.
Sementara itu, Mahkamah Konstitusi telah siap menerima pengajuan perkara perselisihan hasil pemilihan umum PHPU.
Pelayanan PHPU akan dibuka selama 3 kali 24 jam bagi sengketa pileg dan 3 hari bagi sengketa pilpres.
Sesuai dengan amanat undang-undang, hanya pelapor yang memiliki legal standing yang bisa mengajukan permohonan PHPU kepada MK.
Artinya hanya partai politik yang bisa mengajukan gugatan untuk pileg dan paslon capres, cawapres atau kuasa yang ditunjuk untuk perkara pilpres.
MK akan memproses pengajuan yang masuk jika telah memenuhi persyaratan yang ditentukan.
Sesuai PMK nomor 5 2018 itu memang diprioritaskan dulu.
Karena undang-undang menyatakan sengketa hasil pilpres itu harus selesai 14 hari.
Nah, makanya MK menyelesaikan dulu Pilpres baru kemudian Pileg.
Hari ini sama-sama karena SK KPU itu kan penetapannya dua-duanya ditetapkan dalam satu SK, Pilpres maupun Pileg.
Jamnya 01.46 WIB tadi kan, maka pengajuan permohonannya berhimpitan ini antara Pilpres dengan Pileg.
Tetapi sekali lagi untuk Pilpres itu akan kita registrasi.
Juni registrasi, artinya permohonan sudah berubah menjadi perkara.
Nanti tanggal 14 baru kita akan mulai persidangan-persidangan.
Sampai nanti tanggal 28 Juni itu pengucapan putusan.
Di sisi lain, Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto menyambut baik rencana BPN Prabowo Sandi.
Membawa hasil penghitungan KPU ke jalur hukum lewat Mahkamah Konstitusi.
Pihak Prabowo Sandi sebagai partner kompetisi pemilu 2019.
PDIP juga mengajak kepada masyarakat untuk kembali rukun dan bergotong royong membangun Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Seperti kita ketahui berdasarkan pengumuman dari rekapitulasi nasional KPU.
Pasangan Joko Widodo Maruf Amin menjadi pemenang pemilihan presiden 2019.
Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno kemudian sudah mengatakan.

Dan tidak seperti sebelumnya, BPN akan mengajukan gugatan sengketa hasil pemilu ke Mahkamah Konstitusi.
Jadi sekarang kita lihat apa yang harus diantisipasi oleh kedua kubu.
Di meja saya sudah hadir Mas Agus Melas, Direktur Eksekutif Sindikasi Pemilu dan Demokrasi.
Mas Mila, selamat malam, terima kasih.
Sudah hadir dan juga sudah hadir Wakil Direktur Saksi TKN Jokowi Maruf, Igusti Putu Arte.
Pak Putu, terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Saya akan ke Mas Melas dulu dari Direktur Eksekutif Sindikasi Pemilu dan Demokrasi.
Akhirnya berencana untuk mengajukan ke MK.
Saya ingin ini banyak kemudian pertanyaan, oke, apa yang akan diperjuangkan di MK nanti?
Kira-kira apa yang harus diperjuangkan di MK nanti oleh BPN?
Karena menuduh ada kecurangan yang terstruktur, sistematis, dan masif.
Jadi apa yang akan diperjuangkan dan harus disiapkan gitu?
Yang pertama-tama jelas kita harus apresiasi ke pasangan 02 ya, BPN dalam hal ini.
Itu bahwa pada akhirnya pasangan 02 itu mau menggunakan mekanisme hukum yang sudah disediakan.
Nah, ini melegakan bukan saja dari sisi kompetisi, tetapi juga publik secara luas.
Pada akhirnya saya sendiri sebagai masyarakat, bagian dari masyarakat, merasa ada contoh yang diberikan oleh elit.
Kalau misalnya dalam proses kompetisi itu dipahami ada keberatan dan perselisihan ataupun sengketa.
Itu ada saluran saluran yang telah disediakan dan itu yang harus digunakan.
Nah, tinggal kemudian memang bagaimana kemudian kubu yang berkeberatan terkait dengan sengketa hasil itu mendalilkan berbagai persoalan.
Dan tentu disertai dengan data data dan bukti pendukung yang cukup memadai.
Dan itu yang krusial menurut Anda ya?
Ya, menurut saya begitu.
Memastikan narasi narasi itu termaktub dalam apa yang.
Gugatan yang diajukan itu.
Kan dalil-dalil ini harus disertai dengan bukti.
Sehingga bangunan bahwa kemudian gini kan terminologi terstruktur sistematis dan masif.
Itu kan juga harus ada bukti pendukung yang sangat kuat.
Sehingga narasinya tidak cukup melalui proses proses yang sifatnya kualitatif.
Karena bagaimanapun juga sengketa hasil itu membutuhkan pembuktian pembuktian angka dan data yang harus otentik.
Di sana sebenarnya.
Jadi sekarang bagaimanapun juga apresiasi terhadap kubu dua.
Dan kemudian ya ditunggu prosesnya.
Dan paling tidak publik bisa melihat bahwa ada pembelajaran politik pada akhirnya dari elit kepada publik secara luas.
Itu yang menurut saya poin yang paling penting dan cukup melegakan buat bangsa kita.
Nanti kita bisa perdalam kepada teman-teman dari BPN yang juga akan hadir bergabung bersama kita.
Tapi Pak Putu, kesiapan tim TKN seperti apa?
Sudah mulai menyusun tim advokat?
Sebelum masuk ke sana, saya berkomentar dulu.
Soal rencana ke MK, kami senang betul.
Jadi setidak-tidaknya ini akan punya dua makna yang mendalam.
Pertama, dalam konteks politik bagi kami di TKN 01.
Ia akan memindahkan ruang jalanan ke ruang yang lebih tertib, ruang hukum.
Sehingga sebenarnya ini juga menjadi satu pesan moral.
Bahwa sudah tidak perlu lagi demonstrasi dan unjuk rasa.
Karena ruang itu sudah dipindahkan sekarang ke wilayah hukum.
Hmm.
Makna yang kedua.
Adalah ini akan memberikan legitimasi yang jauh lebih kuat bagi pasangan calon kami.
Manakala kepercayaan itu kemudian tetap bisa dipertahankan di Mahkamah Konstitusi.
Dan sekaligus mereduksi, menafikan, dan mendelit seluruh narasi yang dibangun selama ini.
Karena ini akan menjadi apa namanya pembuktian di wilayah hukum.
Dan ini tidak akan jadi beban sejarah di masa depan begitu.
Terhadap seluruh proses pemilu kita hari ini.
Pada perspektif itu kami sangat bergembira.
Kawan tanding kami ini kemudian bersedia untuk datang ke Mahkamah Konstitusi dan bersama sama di sana untuk menegakkan keadilan gitu.
Kalau soal persiapan.
Sebetulnya yang lebih punya urgensi persiapan adalah pihak KPU sendiri.
Sebagai pihak yang kemudian digugat.
Dalam posisi seperti itu kami serahkan penuh kepada KPU.
Manakala kemudian kita belum tahu pokok perkaranya seperti apa.
Materi hukumnya seperti apa.
Kalau kemudian ada seluruh beberapa substansi yang menyinggung dua.
Pada posisi itulah kami sebagai pihak terkait kemudian memberikan klarifikasi.
Jadi sesungguhnya tidak perlu ada persiapan yang sangat serius sebetulnya.
Berkaitan dengan ini karena urusannya adalah BPN 02 dengan KPU.
Iya, baik, baik. Kita sekarang jeda dulu.
Setelah jeda dari Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi akan bergabung di meja ini.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sudah bergabung bersama saya adalah Miftah Sabri, juru debat BPN Prabowo Sandi.
Bang Miftah, selamat malam. Malam, Mbak.
Terima kasih sudah hadir.
Kita penasaran nih apa kemudian yang membuat BPN berubah keputusan akhirnya kemudian mau ke MK.
Karena sebelumnya kan ramai Bang Fadlizon sudah mengatakan ke MK sia-sia dan segala macam.
Ya, itu kan dinamika ya.
Kebetulan saya ikut tadi di pagi di Hamba.
Dinamikanya memang ramai.
Dan banyak aliran-aliran pikiran.
Tapi tadi itu mengerucut Pak Prabowo dan Bang Sandi memutuskan untuk terus ke MK.
Tapi ini kan ada suara-suara rakyat yang harus dipertanggungjawabkan.
Kalau memang ada yang merasa dicurangi.
dan kita mau mencari
Kita melihat tidak lagi soal menang dan kalah.
Tapi banyak masukan dari daerah ya.
Terutama di Jawa Tengah, di Jawa Timur.
Kemudian di Bali tempat beli ya.
Beberapa daerah yang mengatakan tetap ini harus dipergunakan.
Karena GMK itu kan 4 ya.
Bisa pemungutan suara ulang. PSU.
Pemungutan suara ulang itu bisa juga merubah hasil.
Bisa menang, bisa kalah.
Bisa menggugurkan, membatalkan.
Nah, artinya ya kita lihatlah.
Karena election ini bagi kita adalah proses bagaimana mencari pemimpin dengan cara yang jujur.
Dengan cara yang baik.
Dan kita melihat tadi itu bulat bahwa proses hukum ke MK itu diambil.
Ini sekaligus juga untuk mungkin membuka pikiran kita dan mematahkan juga ya.
Mungkin pandangan-pandangan bahwa makar.
Cara cara non konstitusional yang dihembuskan 2 minggu ini oleh pihak pihak di luar kami.
Kita nggak tahu juga apakah itu dari pihak 01 atau mungkin pihak ketiga yang juga ingin ini kita tidak teduh.
Tapi ini memperlihatkan bahwa tetap cara-cara konstitusional yang diambil oleh Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Tapi saya mungkin tadi meningkai sedikit beli Putu.
Agak berbeda juga ini.
Bukan memindahkan dari luar ke dalam.
Yang di luar ya biar aja di luar.
Yang di dalam ini kan sebuah proses sendiri. Prosesnya.
Kenapa? Ini yang perlu saya sampaikan di sini.
Karena ada seolah-olah upaya untuk juga menghalang-halangi aspirasi.
Nah, ini yang kita juga, saya himbau juga kepada aparat kayak tadi misalnya.
Sahabat saya Pak Said Didu, Bang Dahnil, Pak Sudirman Said mau masuk ke Jalan Tamrin aja nggak bisa gitu.
Nah, itu kan sebuah ekspresi berdemokrasi.
Yang saya pikir ini tolong juga jangan dicampur adukan gitu ya.
Dan juga masih ada.
Di last minute ini saya pikir offside offside juga yang dilakukan oleh apa namanya aparat ya.
Tadi malam jam 1:30 pagi diantar ke rumah Pak Prabowo.
Ternyata Pak Amin Rais juga menerima.
Heboh pagi-pagi, tapi saya pikir di sana dirasa offside atau gol bunuh diri, justru dicabut lagi.
Nah, yang begini-begini kan menurut saya tidak perlu.
Karena apa namanya, saya pikir sekat-sekat.
Cara berpikir ini mesti dileburkan juga gitu ya.
Nggak boleh juga kita pikir.
Ada satu hal pertarungan demokratis pemilu.
Kita mau appeal ada cara yang di MK.
Tapi kalau orang mau menyampaikan aspirasinya, jangan buru-buru disebut makar.
Nah, itu tiga hal yang terpisah menurut saya.
Jadi artinya kalau sebelumnya Mas Puyono pernah bicara di sini kepada saya.
Pokoknya apa pun hasilnya ditolak.
Dan kemudian tetap akan melakukan pembangkangan sipil.
Jadi itu akan tetap dilakukan?
Itu kan aliran pikiran itu macam-macam.
Aliran pikiran itu macam-macam.
Ini yang diputuskan oleh Prabowo Sandi.
Jadi ada Bang Puyono yang juga mungkin saya banyak berbeda pandangan juga sama beliau gitu ya.
Ada Bang Fadli, ada kita, ada teman teman dari Demokrat yang mungkin jadi seminggu ini ada apa namanya kritik dari internal BPN.
Tapi begitu terkait pilpres ini tetap apa yang diputuskan oleh Pak Prabowo Bang Sandi.
Yang tadi diumumkan ya.
Dan saya pikir clear gitu ya.
Nah, inilah kita, dan itu juga 3 kali 24 jam.
Nah, ini juga yang jadi bahasan kita tadi pagi, Beli.
Ya, mungkin bukan kepada beliau. Saya bayangkan beliau udah masih anggota KPU aja nih.
Pagi diumumkan tengah malam gitu ya.
Nah, itu saya ada trik sulapnya juga ternyata, Mbak.
Karena 3 kali 24 jam, berarti udah hilang tuh kan, kita nggak siap-siap nih.
Ya kan, jam 2 ini hilang nih sampai jam 8, 6 jam.
Artinya kenapa Mbok ya nggak ditunggu aja office hour, orang bisa mempersiapkan.
Nah, ini yang menurut saya, menurut kami tadi pagi dinamika ini yang kita lihat bahwa even di last minute masih ada juga tuh.
Pasar gelap yang terjadi itu.
Baik di penyelenggara, baik di apa namanya di 01, dan mudah-mudahan tidak terjadi juga.
Hal-hal yang Di 01 apa misalnya?
Ya misalnya menuduh kita melakukan makar gitu ya.
Nah, ada apa namanya?
Kelompok-kelompok intoleran akan Prabowo akan mengambil cara-cara inkonstitusional.
Nah ini kan saya pikir apa namanya, kita memframing aja, memblaming lawan aja dengan atribut negatif.
Padahal nggak gitu-gitu amat.
Anda melakukan framing juga tidak BPN?
BPN melakukan framing juga tidak?
Ya kalau kita, menurut saya kalau.
Itu bukan framing kalau menurut Anda selama ini?
Kalau misalnya yang selama ini yang mengatakan KPU sulap, kemudian itu menurut Anda bukan framing?
Kan KPU melakukan pelanggaran dalam hal quick count dan.
Yang soal sulap tadi, menurut Anda itu framing?
Karena kalau misalnya Anda menuduh 01 framing kan 01 kemudian juga bisa bilang mengatakan framing.
Dan ini tidak akan selesai karena semua akan saling tunjuk terus-terusan.
Ya, saya pikir biar publik yang menilai ya.
Maksud saya itu yang terjadi situasinya hari ini.
Tapi saya mau klarifikasi di sini bahwa ini bahwa itu tiga hal yang terpisah.
Aspirasi demokrasi warga negara itu tidak bisa dihambat.
Biarkan dia mengalir gitu.
Kita belajar pada Pak SBY dua periode, tidak ada lawan politik yang ditangkap dan dikasih tersangka makar.
Bahkan sangat ekstrim gitu ya.
Pak SBY dihina, dia biasa aja.
Nah, maksud saya ketika reaksi yang dilakukan berlebih lebihan yang disambut oleh aparat.
Yang menurut saya juga itu tidak seluruh ya aparat hukum seperti itu.
Memang ada juga yang mau menjilat-menjilat atasan gitu ya.
Belum apa-apa dipanggil.
belum apa apa tersangka
Itu tuh kayak apinya tuh sedikit, tapi dikasih bensin.
Sehingga se Indonesia orang tahu.
Nah, ini dua hal yang berbeda dengan proses pemilu.
Kalau kamu berbeda apa, kamu mau appeal kepada MK itu.
Boleh saya kesempatan Pak Putu, silakan.
Apa, saya agak tidak nyaman dengan tuduhan tadi soal 01 yang dianggap sebagai sumber yang menyatakan makar segala macam.
Buktikan saja tuduhan itu gitu.
Tadi kan sempat disebutkan oleh abang tadi bahwa.
Problem makar segala macam itu sumbernya dari.
Saya kira itu saya tidak nyaman dan saya kira pernyataan itu harus dicabut karena itu tidak dari.
Ketika berbicara soal kemudian framing, sebetulnya saya tidak dalam posisi untuk menjawab.
Sebenarnya lebih tepat KPU yang menjawab.
Tetapi seluruh narasi yang dibangun dengan statement curang ini yang sedemikian rupa diarahkan dalam proses penyelenggaraan pemilu ini.
Sendiri kemudian terbantahkan.
Dalam proses saya dari tanggal 4 Mei sampai dini hari tadi ada di dalam bersama sahabat-sahabat dari.
Dua semua terang benderang.
Dari 130 PPLN yang kemudian cuma dibahas agak alot 4 jam 10 menit Kuala Lumpur.
Dari 34 provinsi yang dibahas 8 jam 15 menit Papua.
Selebihnya semua tidak ada masalah.
Di pemilu presiden pun tidak ada catatan catatan khusus.
Saya ingat betul seluruh persidangan yang ada di sana.
Hanya mempersoalkan teguran oleh Bawaslu terhadap Gubernur Bali misalnya.
Tapi yang lain-lain tidak ada sama sekali.
Catatan-catatan yang serius yang disampaikan.
Saya catat betul tiap provinsi apa yang dipersoalkan.
Ini sebetulnya memberikan satu indikator yang sangat konkret sebetulnya.
Bahwa ketika berbicara soal kecurangan apa pun, ternyata di ruang yang sangat legal, di ruang yang sangat representatif itu tidak ada muncul.
Tetapi di ruang-ruang jalanan itu menjadi apa namanya.
Narasi dan akhirnya boleh dong, saya juga curiga itu bagian dari framing untuk membangun stigma publik, opini publik, mempengaruhi persepsi publik.
Bahwa ini seolah olah pemilu curang dan oleh karena itu menjadi legal kemudian dilakukan demonstrasi jalanan.
Oke, oke, baik. Kita kembali soal ke pembuktian.
Mas Melas, kemudian kalau misalnya kita bicara soal pembuktian yang akan mereka atau BPN harus persiapkan ke MK.
Kalau misalnya kita bicara soal TSM yang beberapa kali juga diungkapkan.

Ada nggak sih indikator atau
Angka sahih, misalnya untuk memastikan bahwa ini terjadi TSM minimal harus mendapatkan bukti dari sekian TPS, berapa persen TPS yang tersebar di beberapa TPS misalnya. Enggak.
Kalau itu menurut saya memang gini, posisinya sepanjang dia memang terstruktur, terjadi sistematis, indikator indikatornya biasanya gini.
Kalau menggunakan aparat.
Gimana? Buktinya gimana? Karena kemarin kan pengalamannya dari BPN kan kemudian sudah ditolak oleh Bawaslu.
Dikatakan itu tidak cukup bukti dan segala macam.
Jadi apa yang kemudian harus diperbaiki oleh teman-teman BPN untuk memastikan bahwa ini bisa diproses?
Ya, sebenarnya apa yang diputuskan oleh Bawaslu kan menjadi sarana pembelajaran buat teman-teman 02 untuk kemudian bahwa mungkin bukti itu tidak memadai.
Oleh karena itu bagaimana kemudian beracara di MK?
Itu kan tata cara beracara juga.
Dan kemudian ada beberapa kali presiden putusan MK terkait dengan bagaimana mereka mendefinisikan tentang apa namanya pelanggaran pemilu yang dianggap sebagai TSM tadi.
Nah, di situ. Tapi lepas dari itu semua.
Bagi saya sekarang ini kalau kita lihat common groundnya ya, ruang bersamanya adalah dua pihak ini.
Ini punya beban besar dan kemudian mulai beranjak ke tengah.
Menuju pada mekanisme mekanisme hukum.
Karena sebenarnya bukan sekedar 01 dan 02, tapi juga ada gerbong-gerbong lain, partai politik, bahkan nanti masyarakat secara luas.
Terlepas bahwa kemudian ada aspirasi yang tetap akan dilakukan di jalanan.
Itu menurut saya dalam konteks negara demokrasi.
Juga dilindungi undang-undang.
Undang-undang dasar bahkan.
Sepanjang misalnya dia tidak melampaui batas-batas tertentu terkait dengan fisik atau verbal ya, kekerasan atau ujaran kebencian.
Itu saya kira itu hal yang bisa diterima.
Tapi kalau misalnya sampai melampaui batas itu, baru kemudian urusan keamanan kan yang masuk.
Tapi apa namanya yang perlu dicatat di sini, ketika mulai beranjak ke tengah.
Menurut saya ada satu modalitas yang sebenarnya jadi pertanyaan besar di kita, PR ini.
Kita ini 5 kali pemilu berturut-turut secara demokratis.
Biasanya kalau ahli-ahli di luar negeri menyatakan kalau satu negara yang 5 kali pemilu demokratis secara berturut-turut.
Maka negara itu wajib menjadi rujukan para ahli pemilu di dunia.
Bahwa ternyata ada kompatibilitas demokrasi di negara yang relatif transisinya baru.
nah indonesia punya peran yang luas
Punya peran yang luar biasa.
Saya kira lepas dari segala perdebatan yang ada.
Baik di kubu 01 atau kubu 02, saya melihat ini mulai dibaca.
Ada peran besar Indonesia bukan hanya di kawasan, jangan bilang dunia.
Tapi di kawasan regional.
Diharapkan perannya untuk mempertukarkan segala pengalaman baik dan segala kisah suksesnya.
Kepada belahan negara yang lain terkait dengan demokrasi.
Nah, ini sebenarnya yang harusnya memang narasi ini yang diungkapkan ke masing-masing.
Oleh pasangan calon ke masing-masing pendukung.
Dan Mas Melas kemudian melihat saat ini BPN kemudian sudah menyadari bahwa itu ada.
Dan kemudian ini menjadi perhatian dan akhirnya langkah ini kemudian diambil oleh mereka.
Dan saya kira itu sudah jelas.
Ketika pihak hukum ya dari BPN kemudian menyatakan akan menggunakan langkah langkah konstitusional.
Di Mahkamah Konstitusi menurut saya.
Ini akan membuka ruang yang sangat besar.
Ada komunikasi yang lebih kondusif.
Antara kubu 01 dan kubu 02.
Dan saya kira publik sekarang melihatnya dengan demikian. Seperti tadi saya sampaikan.
Kita apresiasi betul.
Jadi apa perubahan sikap dari kawan-kawan di 02 ini untuk kemudian masuk ke Mahkamah Konstitusi.
Justru sebenarnya kami berdua sedang mempertontonkan satu peradaban demokrasi yang jauh lebih bermartabat di Mahkamah Konstitusi. Gitu.
Dan pada perspektif itu kita satu visi.
Bagaimana kita ingin memberi teladan pada generasi berikutnya bahwa seharusnya seperti inilah kita bermain di ruang demokrasi.
Dan pada sisi itu saya kira kita ketemu kepentingannya.
Nanti biarlah kemudian.
Proses yang selanjutnya akan bagaimana dan persiapannya seperti apa itu setelah jeda akan kami bahas.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ada kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Bang Miftah, kalau misalnya sekarang bagaimanapun kan kemudian sudah ada ketakutan-ketakutan yang terjadi di masyarakat terkait beberapa aksi yang kemudian hari ini masih berlangsung, malam ini kalau tidak salah masih berlangsung, batas waktunya sampai pukul 21 yang disampaikan oleh polisi.
Bagaimana kemudian begini.
Karena tidak semua kemudian bisa mengerti bahwa.
Ini jalur memang yang diperbolehkan tentu saja.
Tapi tidak semua kemudian bisa menerima itu. Banyak kemudian masyarakat yang sudah sekarang mulai berubah dari yang awalnya simpati menjadi antipati setelah pengumuman KPU.
Itu kesimpulan kamu aja tuh.
Di medsos sih banyak sih.
Kan bagaimanapun itu suara publik juga.
Ya, tapi ada bias pasti.
Yang saya kritik di sini adalah ketika orang aspirasinya menyampaikan pandangan di jalanan, terus dicarikan deliknya.
Nah, itu tuh seperti apinya sebenarnya satu, dikasih bensin jadi 1.000.
Sini yang tadinya nggak ikut gitu loh maksud saya.
Nah, itu kritik terbesar saya.
Kami kepada aparat yang melindungi, apa namanya, semuanya harus dilindungi oleh polisi.
Baik itu pendukung 01 atau 02, karena dia Bhayangkara negara.
Memang ada orang-orang yang berpikiran.
Ada. Dua-duanya ini ada ekstrimnya.
Ada di pihak 02 yang ekstrim.
Ada juga di 01 yang ekstrim.
Yang juga apa namanya ini mau tidak mau memang peran pemimpinnya untuk menyampaikan dan memberikan contoh.
Dan hari ini saya pikir Pak Prabowo dan Bang Sandi memberikan keteladanan itu bahwa iya, kita boleh menyampaikan aspirasi jalanan.
Kita negara yang demokratis.
Tapi ada mekanisme.
Di dalam court.
Kalau kita mau melakukan banding appeal terhadap apa namanya sesuatu yang mendera kita.
Tapi sekali lagi, tadi saya terharu juga tadi arahan dari Pak Prabowo dan Bang Sandi tadi.
Ini bukan lagi soal menang dan kalah.
Ini bagaimana satu suara rakyat itu benar-benar berarti dan dia tidak dicurangi.
Oke, saya hormati pandangan Bli Putu tadi ya.
Tidak setuju dengan framing curang.
Tapi memang curang nih juga banyak juga nih.
Dalam penghitungan ya, tadi misalnya secara prosedural mungkin yang disampaikan oleh Beli Putu.
Enak saja di KPU-nya karena sudah berjenjang.
Tapi kan dia dimulai dari kecamatan.
Kecamatan kota, kota provinsi.
Dan ketika dia sudah di kecamatan itu, nah di situ ada yang sudah diselesaikan.
Nah, ada orang, nah kecurangan pertama itu culas menurut saya.
Hasilnya tidak segitu, ditambah-tambahin misalnya.
Ada misalnya target.
Ada orang yang ditarget untuk memenangkan.
X, kandidat capres X di sini.
300. Nggak tercapai targetnya, dia culas.
Ada yang sebelumnya.
Kotaknya sudah tidak, kotaknya benar.
Tapi mendapatkan suara di kota itu.
Apakah melalui cara yang prosedur demokratis?
Kemudian adanya intimidasi.
Nah, itu yang menurut saya dua hal yang berbeda.
Kalau Beli Putu tidak setuju dengan frame curang ya wajar saja.
Karena hari ini orang mengatakan dan KPU mengatakan beliau menang.
Siapa yang mau menang curang?
Lebih baik kalah terhormat daripada menang curang.
Tapi kita agak bercanda-bercanda juga.
Di internal kita ini agak bercanda ya.
Just kid gitu ya, kidding gitu.
Kalau kita melihat gitu.
Jangan-jangan memang Pak Jokowi menang.
Kalau kita lihat, kalau fair aja nih.
Tapi ada oknum-oknum pendukung Pak Jokowi.
Yang dia menggunakan aparat pemerintah.
Takut Pak Jokowinya kalah.
Sehingga kemenangan itu menjadi kayak sekarang ini.
Dan Beli Putu ini orang yang baik nih.
Dia bukan tukang, Itu dugaannya.
Ya, ini dugaannya gitu.
Jadi kita sampai gitu gitu.
Ini maksud saya ada juga bagian dari BPN yang seperti itu.
Akhirnya menodai proses kemenangan itu.
Jadi itu tadi.
Ini bukan lagi soal siapa yang menang dan yang kalah.
Tapi appeal kepada MK ini diambil.
Supaya ini memang ada tuntutan, Mas.
Dari masyarakat dari bawah.
Jadi ada yang bilang.
Pak Prabowo, Bang Sandi.
Nggak usah ke MK.
Kita udah tahu kok.
Hakim-hakim akan begini, akan begitu.
Itu argumen yang pihak pertama.
Tapi ada lagi yang kedua.
Banyak juga dari daerah.
Kita dicurangin di sini begini.
Suara kita hilang di sini begini.
Ada aparat begini begini di sini.
Nah, ini biarkan court yang memutuskan.
Ini sedang masuk ke panggung sejarah menurut saya.
Biar sejarah yang memberi penilaian.
Saya menjawab dengan fakta saja.
Tidak usah pakai asumsi.
Dugaan dugaan yang dimaksud tadi itu terbantahkan.
Dari 416 kabupaten kota.
Tidak ada tuh catatan keberatan soal peralihan angka.
Saya sudah cross check sebelum datang ke sini.
Jadi dari tadi pagi.
Saya pelajari betul datanya. Gitu.
Tapi mungkin itu yang akan dibuktikan nanti oleh.
Makanya saya ingin mengatakan fakta itu.
Kan tadi ada dugaan.
Manipulasi suara dan seterusnya.
Saya mencoba untuk mengikuti logika berpikir.
Dua bahwa itu terjadi di level bawah.
Maka saya memberikan fakta.
Seluruh DB yang sudah saya periksa.
Nggak ada itu catatan bahwa angka ini bergeser.
Karena kalau itu ada.
Maka ketika di kabupaten.
Itu akan terjadi apa namanya.
Penyandingan dan kemudian pembetulan.
Tapi untuk catatan keberatan di pilpres.
Nah, kalau tadi isu yang disebutkan.
Misalnya di pemilu legislatif.
Karena kami juga dapat dokumennya.
Di beberapa kabupaten itu ada persoalan-persoalan.
Jadi itu dengan sendirinya terbantahkan sebetulnya.
Dan secara politik sebetulnya.
Ini juga menjawab bahwa.
Karena lima pemilunya lima surat suara.
Orang di bawah.
Itu tidak terlalu peduli.
Soal siapa yang menang pemilu presiden.
Dan segala macam.
Sehingga katakanlah kalau orang mau bermain.
Kalau Mbak Putri apa urusannya dengan Jokowi dan Prabowo?
Di level bawah gitu.
Sehingga suasana kebatinan yang jauh ini.
Yang membuat sebetulnya.
Ini asumsi ini.
Nah, asumsi.
Saya berikan dengan fakta.
Kalau 02 misalnya menyatakan bahwa itu terjadi.
Di daerah yang mana terjadi.
Nggak nangkep omongan saya.
Pertama yang sempat beli sampaikan tadi.
Dia prosedur berjenjang.
Udah beli bela.
Tapi ada yang kedua.
Jenis kecurangan itu.
Itu definisi kami.
Kotak itu kalau dibuka benar.
Tapi proses mendapatkannya.
Saya tanya kota itu ada di mana?
Sebutkan saja lokus deliktinya.
Agar tidak ada tuduhan yang tidak-tidak toh.
Sekarang kota itu yang disebut ada di mana?
Kejadiannya ada di mana?

Itu yang akan dibuktikan oleh teman-teman.
Nanti di MK kita lihat.
itu yang akan dibuktikan nanti

Teman-teman 02.
Tapi kalau misalnya.
Ini kan bagaimanapun kan.
Kita berarti sekarang sudah beranjak.
Kita sekarang beranjak.
Teman-teman, sekarang BPN sedang mengumpulkan bukti sebanyak-banyaknya.
Memastikan itu bisa menjadikan delik.
Untuk masuk dan lancar.
Kemudian bisa dibahas.
Dan bisa diproses dengan baik di MK.
Tapi lebih dari itu.
Apa kemudian pembelajaran yang bisa Anda lihat sekarang?
Dari pemilu 2019 yang berbeda?
Di pemilu 2019 ini.
Ada memang proses proses yang kemudian.
Menyita banyak perhatian.
Dan menyita banyak fokus.
Walaupun ini pemilu serentak ya.
Bagaimanapun juga di Pilpres.
Sebenarnya kan sejak.
Beberapa waktu lalu.
Saya juga nyatakan.
Agak susah sebenarnya.
Lakukan kecurangan misalnya.
Atau ada itikat itu untuk pilpres.
Karena hanya dua pasangan calon.
Dan semua mata menyorotinya.
Tapi bahwa kemudian ada proses-proses.
Yang kemudian tidak bisa terjelaskan dengan baik.
Terutama di pileg ya.
Itu kan juga sangat melimpah. Ini.
Ini sebagai satu fakta.
Bahwa proses proses yang berjenjang.
Saya kebetulan kalau proses rekapitulasi.
Itu sebenarnya ada proses proses yang.
Dalam tanda kutip.
Ada semacam kesepakatan kesepakatan.
Dari level bawah yang diterima begitu aja.
Tapi tentu ini nanti prosesnya di MK.
Untuk naruh kepercayaan kita ke MK.
Bahwa kemudian misalnya.
Pertanyaan tentang di sertifikat.
Di tingkat kabupaten kota DB misalnya.
Yang ternyata tidak bisa membuka C1.
Dikeluhkan banyak pihak.
Mudah-mudahan itu kemudian di MK di.
Walaupun saya berharap.
Sebenarnya rekapitulasi berjenjang.
Itulah gunanya untuk ke sana.
Sebenarnya diurai sejak dulu.
Harapannya begitu kan?
Pemilu serentak ini kemudian.
Tujuan tujuan yang ditetapkan.
Oleh putusan MK.
Misalnya terkait dengan pemerintahan efektif.
Nyangkut presidensialisme yang kuat.
Parlemen yang efektif.
Sistem kepartaian yang sederhana.
Menurut saya ini yang harus diuji.
Kalau menurut Anda.
Dari beberapa poin-poin itu.
Sudah tercentang semua tidak?
Dengan terselenggara pemilu serentak.
Atau justru tidak tercapai?
Kalau sebenarnya dari sisi data ya.
Kalau misalnya data hasil putusan MK.
Akan mengubah sesuatu.
Tapi sementara dari data yang ada.
Sebenarnya mulai dari tujuan pemilu serentak.
Terkait dengan bagaimana pemerintahan efektif.
tendensi pembentukan mayoritas ya.
Ini bergantung nanti.
Apakah kubu 01 akan tetap stay?
Dengan soliditas koalisinya.
Nah, kalau kita lihat.
Dan kursi di DPR.
Apa yang diharapkan oleh putusan MK?
Terkait dengan pemerintahan efektif itu.
Dengan kelembagaan legislatif.
Terutama dalam konteks.
Pengambilan keputusan yang membutuhkan.
Dua cabang kekuasaan.
Eksekutif dan legislatif.
Bukan kemudian saya bilang.
KPU curang atau tidak.
Tidak diimbangi memang.
Prosesnya dengan profesionalisme.
Kelembagaan administrasi.
kesiapan itu ya
Selesai tanggal 21.
atau masuk dua puluh dua
Itu sampai sekarang belum selesai.
Padahal situng harusnya.
Rekapitulasi yang berjenjang.
Jumlah suara tidak sah.
Yang pemilu 2014 lalu.
Sekitar 14 juta suara.
itu justru naik menjadi dua belas lima puluh satu
Artinya ada 17 juta suara.
Edukasi yang mungkin tidak.
Tidak tercapai ya?
Nah, ini catatan tersendiri.
Meskipun tidak akan.
Kepada aspek manajemen pemilunya ya.
Ada satu konstruksi.
yang harus kita rapikan
Ketika bicara manajemen.
singkat saja pak putra
5 tahunan ini.
Kemudian tahun 2000.
Dia harus diproyeksikan sebagai tahun evaluasi.
Apa yang disebut dengan konsolidasi regulasi.
Seluruh undang-undang peraturan KPU sudah beres di situ.
tiga tahun kemudian tahun dua ribu dua puluh dua
Dia tahun konsolidasi organisasi.
Apa yang terjadi di Papua terjelaskan sekarang.
Karena 13 kabupaten kota baru dilantik.
3 hari sebelum coblosan.
Manajemennya ya, oke. Nggak bisa.
Baru kemudian tahun implementasi.
Tahun sosialisasi dan tahun implementasi.
Isu yang kedua.
Kita harus pisah ini.
Antara pemilu legislatif.
Pemilu nasional dengan pemilu lokal. Sehingga
Ke depan itu cuma nyoblos pilpres.
Sebagai caleg ya.
Dan dikumpulkan kemudian kabupaten kota.
Baik pemilu legislatif maupun pemilu eksekutif.
Kita sepakat ini.
Ini kita bisa bicara juga, Bang.
Nanti ya, nanti setelah ini.
Ini sepakat ini.
Evaluasi kalau dari kita kan hanya evaluasi.
Supaya suara rakyat ini benar-benar terjaga dan efektif.
Kamu bertanya soal efektivitas.
Pemilu serentaknya tetap.
Tapi ada dipilah dua.
Ada serentak nasional.
Jadi presiden dengan RI itu serentak.
Gubernur dengan bupati dengan DPRD itu serentak.
Itu akan kita bahas mungkin di sesi lain. Sesi lain. Sesi lain.
Terima kasih Pak Putu, Bang Vito.
Terima kasih, Mas Melas.
Terima kasih banyak.
Kami segera kembali tetap di CNN Indonesia Prime News.